Najwa. Kita tuh lagi.
Jarum masuk ke tangan. Iya, terus itu berdarah ke mana? Gak mau. Hello, gak mau digituin.
Kalau gitu ya utangnya juga.
Ogah lah.
Terus kalau gitu kita ngumpetnya di mana ya?
Aku punya ide.
Kalau sama Princess Amelia.
Kita ngumpet di kolong meja. Gimana?
Kalau misalnya banyak kecoa.
Dingin dingin dingin gimana?
Gak ada kali orang di kolong meja guru mah pasti bersih lah.
kalau gak bisa
Sediakan tempat untuk Princess.

Dengan kostum ini, kita bisa mengelabui petugas kesehatan.
Jangan kenceng-kenceng.
Nanti kita bisa ketahuan.
Ternyata itu rencana mereka.
Pasti mereka ambil barang di gudang juga.
Tapi kalau kita bikin kostum robot kayak gitu memakan waktu lama.
Kostumnya apalagi dari kardus.
Sama-sama juga kita disuntik.
Kita harus buat kostum yang bagus.
Yang baru, bukan dari kardus.
Barang-barangnya kita ambil gudang.
Barangkali ada yang bisa dipakai.
sebelum kita mulai
Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, dua.
Tiga.
Ayo kita keluar.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Udah semuanya ngumpul? Ini Amalia dan siapa Utamina.
Juga nggak ada, Ustaz. Astagfirullahaladzim. Ya udah, saya cari mereka dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Astagfirullahalazim. Ini Haikal, Asun sama Trio Bemo juga nggak ada, Ustazah.
Biasa baru ingat. Bentar-bentar biar saya kabarin Ustadz Musa. Oh iya, makasih Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Maaf dok, Sambil menunggu yang belum datang bisa dokter mulai dulu aja nggak apa-apa. Ya. Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Waalaikumsalam warahmatullahi.

Tujuannya kami datang ke sini yaitu mengadakan puskesmas kesehatan.
Keliling agar semua santri di sini terhindar dari segala macam virus penyakit ya. Seperti
Sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mukmin yang kuat, mukmin yang lebih baik itu lebih
Dicintai daripada mukmin yang lemah. Nah, semua santri di sini siapa yang ingin sehat? Ayo ngacung.
Suster siapkan segala sesuatunya. Ya.
Bagaimana nih persiapannya tim kurus alias tim khusus pemburusan?
Kira-kira sejauh mana untuk melakukan pencarian terhadap para santriwan maupun santriwati? Gimana?
Kesiapannya? Lapar. Lapor. Maksudnya itu ulangi, saya, kami sampai detik ini hingga darah tetes penghabisan.
Terakhir tidak menemukan santri yang membandel. Saya juga belum melihat anak-anak yang kabur.
Dan bersembunyi. Saya juga belum pernah lihat santri yang kekal. Hah?
Nakal kali Mister ah. Oh iya, ya itu maksud saya nakal. Oh. Aduh, kenapa, Ustadz? Ustadz. Biasa.
Pesan masuk, bergetar.
Ih, dari siapa coba? Dari Ustazah Nuyuy. Maaf Ustadz.
Paling isinya nggak jauh-jauh mau bilang kangen aja.
Ya, sesuai dugaan, gak jauh-jauh.
Santriwan yang kabur itu adalah Haikal dan Asun.
Kemudian Trio Bemo, sedangkan dari kalangan santriwati adalah.
Amalia, Najwa dan juga Utami.
Positi, Pade sama Sergi ada lihat Amalia nggak?
Soalnya tadi saya cari di kamarnya mereka nggak ada.
Ini kita lagi mau nyari.
Pas banget sih.
Yaudah, sekarang begini aja.
Ustazah Aulia mengalihkan pikiran saya.
Begini jadi begigi.
Ya, sekarang kita bagi-bagi tugas, kita berpencar ya.
Positi dan juga Ustazah Aulia mencari Amalia, Najwa dan juga Utami.
Sedangkan Pak De dan juga Mr. Sergei mencari Trio Bemo.
Dan juga Pak Srikiti akan mencari Haikal dan Asun.

Kalau begitu sekarang.
Saya masih kangen, pengen ngobrol.
Saya juga.
Balik kanan, berjalan.
Ini demi kebaikan Ayu.
Ayu, kamu itu belum disuntik.
Coba lihat tuh.
Ustazah lupa deh surat Al-Insyirah tuh gimana ya suratnya awalnya.
Ayu tau gak yuk?
Inna ma'al usri yusra.
Pinter banget sih santriwati ustazah.
Hebat ya Ayu ya.
Udah.
Ada Ustazah Aulia sama Positi.
Jangan berisik.
Nanti malah ketahuan.
Tahu Najwa.
Aduh, susah banget sih.
loh ini kacau
Astagfirullahaladzim, udah dong.
Jangan bercanda.
Itu pada kabur semuanya.